Dampak kebakaran juga masih dirasakan oleh warga di sekitar TPA Cikolotok, Purwakarta, Jawa Barat.
Hingga Jumat pagi, nyala api masih terlihat di beberapa titik.
Luas areal yang terbakar awalnya mencapai 1.400 meter, namun berhasil disekat dan bertahan di luas lahan 902 meter persegi.
Satu truk pemadam dan dua truk tangki air masih disiagakan.
Tim pemadam kebakaran terus berjibaku untuk memadamkan api hingga ke dalam tumpukan sampah.
Kami sangat berharap hari inilah terakhir gitu ya.
Tapi tetap biasanya karena ini sudah beberapa kali terjadi.
Jadi ketika api sudah habis, kita selalu berupaya untuk dalamannya itu supaya basah terus.
Jadi tidak menyebarkan api.
Kebakaran yang terjadi sejak Kamis sore ini diduga berasal dari ledakan gas metan yang ada di dalam tumpukan sampah.
Kondisi sampah yang mengering akibat kemarau membuat api cepat menyebar.
Tim Liputan CNN Indonesia.